Kita beralih ke informasi lainnya.
Kepolisian Daerah Jawa Timur memberikan penghargaan kepada 12 anggota polisi yang berprestasi.
Dari ke-12 polisi, 3 di antaranya adalah anggota Satlantas yang aksinya sempat viral di media sosial.
Inilah video aksi heroik polisi yang sempat viral di media sosial beberapa hari terakhir.
Video ini sempat menghebohkan dunia maya.
Salah satunya adalah aksi heroik Bribda Yulianto.
Saat melakukan pengejaran di Jalan Bunguran, depan Pasar Atom, Surabaya.
Akibat kejadian ini, Bribda Yulianto mengalami luka dan sempat dirawat rumah sakit.
Selain itu ada juga aksi humanis Bripka Suwaji.
Anggota Satlantas Polres Pasuruan yang menolong nenek tua menyeberang jalan.
Sambil memikul karung besar milik si nenek.
Ia juga membayar ongkos becak untuk mengantar nenek sampai ke tujuan.
Ada juga dua anggota Satlantas Polres Malang yang menjadi pemeran dan pemilik ide kreatif.
Pembuatan video edukasi tertib lalu lintas yang berjudul Zebra Bros The Series.
Polis Zaman Now yang viral di media sosial dan mendapatkan penghargaan dan apresiasi dari Kakor Lantas Polri.
Video itu dianggap sebagai inovasi dalam mengedukasi masyarakat.
Beberapa hari yang lalu ada viral anggota Polres.
Pasuruan Kota yang menolong nenek-nenek dengan secara spontan tidak rekayasa.
Kita telusuri, terus kemudian nyebrangkan yang bawa begitu beratnya.
Terus kemudian bahkan ongkosnya dikasih untuk ke mana tujuannya.
Itu yang membuat semua orang tersentak dengan apa yang dilakukan anggota ini.
Hari ini kita berikan reward salah satu.
Atas kinerja dan dedikasinya melayani masyarakat.
Polda Jawa Timur mengganjar mereka dengan penghargaan.
Menurut Kapolda Jatim, penghargaan ini sesuai perintah Kapolri.
Bahwa anggota yang berprestasi maupun yang membawa nama baik Polri harus diberi penghargaan.
Sementara yang bersalah harus dihukum.
Pemberian penghargaan ini sendiri sudah melalui proses penilaian secara objektif.
Dari tim khusus yang dipimpin oleh Irwasda, Karo SDM, dan Kabid Propam Polda Jatim.